Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Wahyu Setiawan menjadi komisioner KPU ke-6 yang pernah ditangkap oleh KPK.
Sebelumnya Mulyana Wirakusumah, Ahmad Rojadi, Nazaruddin Samsudin, Rusadi Kantaprawira, dan Daan Dimara.
Lebih dulu berurusan dengan lembaga antirasuah KPK.
Pada Rabu siang, KPK kembali membuat kejutan.
Komisi anti rasuah tersebut menangkap salah satu komisioner Komisi Pemilihan Umum.
Teka-teki siapa komisioner KPU yang ditangkap KPK terjawab setelah Ketua KPU mendatangi KPK pada Rabu malam.
Ingin mengkonfirmasi apakah benar salah satu anggota KPU diperiksa di KPK.
Dan beliau menyatakan benar dengan inisial Pak WS sedang dilakukan pemeriksaan.
KPK membenarkan penangkapan WS dan tengah melakukan pemeriksaan lanjutan bersama tiga orang lainnya yang ditangkap. KPK membenarkan bahwa ada giat tangkap tangan terhadap salah satu komisioner KPU. Terkait dengan apa sampai dengan saat
Ada pemeriksaan ya di atas, di penyelidik diperiksa, KPK punya waktu 1 kali 24 jam untuk mengklarifikasi terhadap kegiatan tangkap tangan tersebut, termasuk juga penerimaan uang kalau ada ya. Dari laman resmi KPU yaitu kpu.go.id, ada 7 orang yang menjabat komisioner KPU saat ini.
Salah satunya komisioner KPU yang berinisial WS adalah Wahyu Setiawan.

KPU 2017-2022.
Di jajaran komisioner KPU, Wahyu Setiawan.
Hingga saat ini menjabat sebagai Komisioner Divisi Sosialisasi, Pendidikan Pemilih, dan Partisipasi Masyarakat.
Dan berikut riwayat hidup Wahyu Setiawan berdasarkan laman resmi KPU.
WS menjadi komisioner KPU ke-6 yang pernah ditangkap KPK.
Setelah Mulyana Wirakusuma, Ahmad Royadi, Nazaruddin Syamsuddin.
Rusadi Kanta Prawira, dan Daan Dimara.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Komisioner Komisi Pemilihan Umum Wahyu Setiawan.
Dalam operasi tangkap tangan di Jakarta, Rabu 8 Januari.
Wahyu Setiawan merupakan komisioner KPU RI yang menjabat sejak tahun 2017.
Komisioner Komisi Pemilihan Umum Wahyu Setiawan lahir di Banjarnegara 5 Desember 1970.
Wahyu merupakan lulusan sarjana Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas 17 Agustus 1945 Semarang.
Ia juga menyelesaikan tingkat master di jurusan Ilmu Administrasi Universitas Jenderal Sudirman.
Karirnya dimulai saat ia menjabat Ketua KPU Kabupaten Banjarnegara pada 2000.
Setelah menjabat selama 10 tahun, Wahyu naik ke level provinsi sebagai komisioner KPU Jawa Tengah.
Belum habis masa jabatannya saat itu, Wahyu mengikuti seleksi komisioner KPU Republik Indonesia.
Dan pada 11 April 2017, ia dilantik menjadi komisioner KPU periode 2017-2019.
Bersama 6 komisioner KPU dan 5 komisioner Bawaslu di Istana Negara.
Sosok komisioner bidang sosialisasi partisipasi masyarakat ini dikenal vokal menolak mantan terpidana korupsi.
Mendaftar sebagai calon anggota legislatif dalam pemilu 2019 lalu.
Seperti komisioner KPU lainnya, Wahyu menilai korupsi termasuk kejahatan luar biasa.
Karena itu dalam pemilu 2019, Wahyu mengingatkan.
Pada prinsipnya KPU berkewajiban memberi informasi tentang peserta pemilu termasuk rekam jejak semua calonnya.
Ya, prinsipnya KPU punya kewajiban memberikan informasi, memberikan sosialisasi, dan memberikan pendidikan pemilih kepada masyarakat.
Terkait dengan peserta pemilu.
Termasuk di dalamnya para calon anggota DPR, DPD, DPRD maupun calon presiden dan wakil presiden.
Informasi itu meliputi rekam jejak semua peserta pemilu.
Namun, dalam perjalanan, komisioner yang vokal menentang korupsi ini ternyata justru jadi sasaran Komisi Anti Rasuah.
Kini publik menanti proses hukum selanjutnya yang akan menguji integritasnya sebagai sosok anti korupsi.
Operasi tangkap tangan KPK terhadap komisioner KPU berinisial WS.
Menimbulkan tanda tanya publik terhadap independensi.
terhadap independensi kpu sebagai penyelenggara pemilu
Bukan kali pertama KPK melakukan penangkapan terhadap komisioner KPU.
Tercatat sudah 6 kali.
Lembaga anti rasuah melakukan penangkapan terhadap petinggi lembaga pengatur teknis dan kebijakan pemilu tersebut.
Mengapa komisioner KPU bisa masuk dalam pusaran korupsi dan juga suap?
Apa dampaknya pada penyelenggaraan pemilu dan juga demokrasi di Indonesia?
Malam ini kami akan bahas bersama narasumber yang sudah hadir bersama saya.
Ada Bapak Hadar Nafis Gumay yang merupakan ex-komisioner KPU.
Terima kasih sudah bergabung.
Kemudian juga ada Mbak Titi Anggraini.
Direktur Eksekutif dari Perludem.
selamat malam mbak titi
Dan juga sebelahnya ada Bang Oce Madril.
Ketua Pusat Kajian Anti Korupsi atau PUKAT UGM.
Bang Oce. Mungkin saya ke Pak Hadar terlebih dahulu.
Ini ditangkapnya salah satu komisioner KPU dalam OTT KPK.
Ini menimbulkan tanda tanya dari publik sendiri.
Sebetulnya celah apa yang bisa dimanfaatkan oleh pelaku korupsi dari tupoksi yang dimiliki oleh KPU?
Ya, sebetulnya ada.
Di tahapan pemilu itu kan ada tahapan tahapan yang sangat penting, sangat krusial.
Di mana bisa memutuskan apakah seseorang atau partai politik tertentu menjadi peserta pemilu, menjadi calon, menjadi pemenang pemilu dan seterusnya.
Nah, jadi sangat mungkin ada yang sederhananya mati-matian pokoknya bisa jadi.
Jadi semua celah bisa dimanfaatkan sebetulnya.
Ya, kira-kira begitu.
Dari teknis kemudian juga kemudian.
Tetapi ada KPU tentu ada prosedur kerja, ada prosedur pengawasan dan seterusnya gitu.
Yang memang ruang itu ada, tetapi tidak mudah juga.
Kalau semua mekanisme yang dibuat, prosedur yang dibuat ini dijalankan seperti seharusnya.
Untuk fakta integritas sendiri kan sebelum menjabat sebagai komisioner, tentunya para komisioner menandatangani fakta integritas.
Kalau itu menurut saya.
Justru yang tidak kuat.
Justru oke, kita hanya berjanji menulis partai integritas begitu kan.
Kemudian dengan adanya kasus ini.
Ya, artinya di situ akan sangat tergantung kepada individu orang orangnya kan.
Apakah dia akan mematuhi atau tidak.
Tetapi mekanisme yang ada untuk mengontrol memastikannya itu yang menurut saya masih ada persoalan yang harus dirapihkan di KPU kita ya.
Baik, mungkin saya ke Mbak Titi.
Mbak Titi, tentunya adanya kasus.
Terhadap komisioner.
KPU ini menimbulkan konsekuensi.
Konsekuensi nantinya ke depannya.
Sendiri kan di 2020 pada bulan September akan ada pilkada serentak.
Penyelenggaraan pilkada dengan optimal.
Jadi mulai dari regulasi, pengawasan jajaran di daerah, pelaksanaan teknis tahapan.
Tentu dengan peristiwa ini hal hal yang sifatnya memerlukan konsentrasi penuh menjadi terganggu.
Betul bahwa KPU adalah lembaga yang kolektif kolegial.
Tetapi kan secara mental pasti ini akan berdampak pada bagaimana publik melihat kelembagaan KPU.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kita harus akui bahwa tidak sepenuhnya kita pulih dari keterbelahan pasca pemilu 2019.
Kita tahu bahwa KPU diserang sedemikian rupa dan ada upaya untuk mendelegitimasi akibat keterbelahan politik di 2019.
Kita bersyukur bahwa akhirnya itu kita lalui.
Tetapi yang sangat disayangkan 2019 sudah selesai, tetapi di ujung kenapa harus begini begitu.
Ini kan akan ada upaya untuk menghubung hubungkan kembali.
Berbagai hal yang selama ini dianggap menjadi tuduhan terhadap KPU.
Saya terus terang ya, secara pribadi sangat tidak menyangka bahwa ini akan terjadi.
Karena sekali lagi caleg terpilih sudah ditetapkan meskipun ada banyak dinamika.
Misalnya kontroversi soal penggantian beberapa caleg dengan suara terbanyak yang Pak Hadar, saya, kami pun mengkritik KPU.
Misalnya karena dianggap.
KPU kurang proporsional memberikan rasa keadilan bagi caleg yang diganti.
Tetapi tidak pernah terpikir bahwa akan sejauh ini apa yang akan kita hadapi.
Oleh karena itu ini tidak boleh dianggap sepele karena KPU adalah institusi demokrasi yang kita wujudkan dengan susah payah.
Anak kandung reformasi, produk amandemen konstitusi yang merupakan bagian penting dari pelaksanaan demokrasi langsung di Indonesia.
Dan WS sendiri sebagai Komisioner Divisi Sosialisasi dan Partisipasi Masyarakat.
Juga kuat begitu menyuarakan tindakan tindakan pencegahan untuk korupsi.
Juga Pak WS ini itu adalah anggota KPU yang sudah lama sebetulnya.
Bahkan sudah sempat menjabat dua periode di KPU Banjarnegara.
Banjarnegara, satu periode di provinsi dan kemudian sekarang di tingkat nasional.
Jadi perjalanannya panjang.
Kemudian catatannya lagi juga, Pak Wahyu ini itu adalah yang terpilih dengan suara tertinggi.
Nah, akhirnya kan kita terkaget ya seperti ini.
Berarti artinya dari segi seleksi komisioner, beliau tidak ada permasalahan apa apa?
Seharusnya atau kita bisa bertanya balik.
Jangan-jangan memang ada apa-apa, ada kekurangan dari proses seleksi selama ini.
Misalnya. Oke, nanti kita bahas soal itu, Pak Hadar.
mungkin kita ke bang oce terlebih dahulu
Bang Oce, dilihat dari sisi pemberantasan hukum dan juga pencegahan korupsi.
Bagaimana Anda melihat kasus ini?
Ya, saya setuju dengan Bang Hadar tadi, Mbak Titi.
Ini sangat menyesakkan mungkin ya, sangat di luar perkiraan kita.
Karena menurut saya KPU yang sekarang agak berbeda dengan KPU KPU yang sebelumnya.
Sebetulnya KPU sudah cukup bisa membangun aura anti korupsi dan berhasil meyakinkan publik.
Bahwa pemilu 2019, kemudian pilkada-pilkada yang akan diikuti, yang akan datang atau yang sudah dijalankan.
Ini adalah proses pemilihan politik yang diwarnai dengan nilai nilai anti korupsi.
Diwarnai dengan nilai-nilai integritas.
Kita tahu bahwa pada pemilu 2019 ada perdebatan keras mengenai gagasan KPU untuk melarang para caleg mantan terpidana korupsi.
Kemudian di Pilkada 2020 juga ada gagasan KPU yang cukup keras untuk mencoba melarang mantan koruptor itu.
Sehingga sebetulnya situasi ini membuat kasus Pak WS itu menjadi pertanyaan besar.
Ada apa sebetulnya di KPU?
Karena kita melihat profil KPU saat ini, kemudian gagasan yang mereka perjuangkan dan peraturan peraturan kebijakan yang mereka keluarkan.
Itu semuanya banyak yang bernuansa anti korupsi gitu.
Sehingga sebetulnya publik sudah memberikan kepercayaan yang tinggi pada KPU saat ini.
Bahwa mereka mampu mengusung sebuah proses pemilihan yang katakanlah anti politik uang, kemudian anti korupsi.
Bahkan mereka memperjuangkan itu.
Mereka memperjuangkan kebijakan-kebijakan.
Itu masuk pada ranah peraturan yang formal.
Sehingga apa yang dialami oleh Pak WS, tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK, ini masih dalam praduga tidak bersalah.
Karena kita belum tahu konstruksi hukumnya.
Sehingga menurut saya memang mau tidak mau ini adalah pukulan keras pada jajaran KPU dan KPUD tentunya.
Ada situasi yang sangat tidak mengenakan bagi KPU ketika mereka sedang menggagas sebuah kontestasi politik yang anti korupsi.
Kemudian anti politik uang.
Tapi kemudian ada kasus ini.
Nah, mau tidak mau, menurut saya tentu KPU dalam tanda kutip mereka boleh jadi juga dalam situasi yang kebingungan begitu.
Kenapa bisa terjadi yang seperti ini dan kemudian apa celah yang itu bisa dimanfaatkan oleh apakah itu pihak-pihak terkait lah.
Partai politik, ya para kandidat.
Apa celah yang ternyata bisa digunakan oleh para pihak selama ini.
Mungkin itu yang bisa dijawab oleh Pak Hadar.
Tadi juga sudah dikembangkan narasi terkait dengan.
Tapi begini, isu mengenai korupsi dalam tanda kutip ya di jajaran KPU kemudian dalam penyelenggaraan pemilu itu kan tidak banyak ya.
Untuk pemilu 2019 itu isu itu tidak banyak.
Ini beda dengan KPU yang pada periode 2001 2005 yang itu banyak sekali isu yang beredar sekitar kinerja mereka.
Tapi kan yang sekarang sebetulnya relatif yang setelah itu ya 2009 dan seterusnya itu kan tidak terlalu banyak.
Nah, kejadian lagi pada pemilu yang sekarang, pada KPU yang sekarang, dan itu terjadi pada komisioner.
Tidak hanya pada level daerah, tapi pada komisioner pusat yang menurut saya mau tidak mau ini harus dikatakan ini pukulan keras bagi jajaran penyelenggara pemilu.
Pak Hadar, tadi sudah dikatakan KPU berhasil membangun aura positif begitu ya pencegahan korupsi di pemilu Pilkada 2019.
Dan juga bagaimana rekam jejak WS yang sebetulnya sangat baik.
Begitu ya, pernah dua kali menjabat sebagai komisioner KPU di tingkat daerah.
Kemudian juga dengan sudah melewati fit and proper test yang jelas juga di DPR.
Kemudian Anda menanggapi hal ini, anomali ini bagaimana Pak Hadar kira-kira?
Ya, tentu saya katakan bahwa yang bersangkutan ini sudah punya pengalaman yang panjang.
Periode yang puluhan tahun ya di pemilu.
Tetapi secara detail rincinya tentu saya tidak tahu persis ya.
Menjadi atau bersama bekerja itu selama 5 tahun yang kemarin 2012 sampai 2017 sebetulnya ya.
Nah, tetapi itu faktanya ya, bahwa dia bahkan pengalamannya jauh lebih panjang di dalam penyelenggaraan pemilu dari saya.
Ya kan, saya hanya 5 tahun, yang bersangkutan sudah berapa?
Tahun lebih hampir 20 tahun, kira-kira begitu ya.
Nah, kemudian tetapi juga ada fakta di dalam seleksi kemarin.
Ya, final jumlah 14 ya, dari tim seleksi. Itu sudah ada angka-angkanya sebetulnya rankingnya ya.
Tetapi kemudian DPR kita kan melakukan fit and proper ya di proses di DPR kita melalui Komisi 2.
Dan kita tahu hasilnya juga bahwa yang bersangkutan.
Ya, dari vote-nya ya.
Tetapi itu kan hasilnya saja, bagaimana proses itu bisa sampai, kita kan tidak tahu.
dan kita banyak
Kita banyak mendengar juga bahwa ada proses proses yang sifatnya lebih banyak politis ya daripada ukuran ukuran objektif di sana gitu ya.
Ada calon lain yang kita dengar sebetulnya cukup baik melalui tim seleksi dan juga berpengalaman.
Misalnya beberapa kolega saya yang sudah menjadi anggota KPU.
Tetapi itu sangat dicampakkan sebetulnya di dalam proses itu.
Karena vote yang mereka peroleh hanya 5,
Jadi di sini ada suatu proses seleksi yang sebetulnya tidak cukup menjamin gitu.
Kira kira di DPR itu.
Nah, jadi ini sesuatu yang harus di review kembali saya kira ya.
Mungkin Mbak Titi nih mengomentari terhadap dengan proses seleksi komisioner KPU sendiri.
Dan juga kasus ini akhirnya menimbulkan skeptisme atau ketidakpercayaan publik terhadap KPU sendiri untuk penyelenggaraan pemilu ke depannya.
Bagaimana, Mbak Titi?
Yang harus paling dijawab.
KPU saat ini adalah meyakinkan masyarakat bahwa ini adalah perilaku perorangan.
Tidak merefleksikan fungsi kelembagaan KPU.
Kita harus melihat bangunan KPU sebagai institusi demokrasi yang berada dalam pusaran penting tata kelola pemilu kita.
Jadi kalau masyarakat itu menganggap KPU menjadi tidak penting karena perkara atau peristiwa ini berbahaya.
Karena bisa dibelokkan pada hal-hal yang tidak relevan.
Jadi yang harus.
KPU lakukan, bangun strategi komunikasi yang efektif, yang strategis untuk meyakinkan publik melihat peristiwa ini secara proporsional.
Misalnya saja Mahkamah Konstitusi ketika ada kejadian Pak Akil Mokhtar, bagaimana terpuruknya mahkamah, tetapi dia mampu meyakinkan masyarakat secara sungguh-sungguh bahwa secara kelembagaan mahkamah akan berbenah.
Nah, ini yang harus diyakinkan oleh KPU.
Karena yang terdekat adalah kita akan pilkada di 2024.
Jangan sampai kemudian ini disikapi secara menyimpang dengan seolah olah kalau yang di RI saja bisa begitu, nanti yang di daerah berarti lebih bisa dong.
Baik, Mbak Titi.
Bang Oce, saya juga nanti akan tanya soal bagaimana kasus ini mempengaruhi independensi dan juga integritas KPU dalam Pilkada 2020 nanti. Tapi nanti usai.
Jeda, CNN Indonesia Prime News segera kembali. Anda kembali di CNN Indonesia Prime News, kita masih membahas soal jerat KPK terhadap komisioner KPU dan masih bersama saya ada Pak Hadar, ex-komisioner KPU, juga ada Mbak Titi dari Perludem dan juga ada Mas Oce dari Pukat UGM. Bang Oce, kita tadi sempat menyinggung soal bagaimana nantinya independensi dan juga integritas KPU akan terpengaruh pada Pilkada 2020 yang akan melibatkan 270 daerah. Ya, kasus ini tentu ada hubungannya dengan integritas ya, sangat kuat hubungannya dengan integritas. Baik. Ada pertanyaan soal seberapa kuat KPU membangun sistem integritasnya, seberapa kuat KPU membangun tata kelola sehingga ketika dia menjalankan berbagai urusan yang terkait dengan pemilu dan pilkada itu nggak bisa dipengaruhi. Oke. Ya, Bang Oce. Bang Oce, kami mohon maaf, kami harus memotong terlebih dahulu. Ya. Nanti kita akan bahas seberapa kuat tadi.
Malam hari ini di samping ada pimpinan KPK, juga ada duduk bersama juga Ketua KPU Pusat, ya, Pak Arief nanti akan menyampaikan beberapa hal. Baik, kami persilahkan pimpinan Ibu Lili yang akan menyampaikan beberapa pointers terkait dengan kegiatan KPK kemarin sampai hari ini. Silakan, Bu. Mas Arief, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam rekan-rekan jurnalis, mohon maaf kita lama dan baru bisa sekarang.
Untuk malam ini kami akan menyampaikan informasi terkait dengan kegiatan tangkap tangan ya terhadap salah satu komisioner KPU nasional dan juga dengan beberapa pihak lain.
Dan dalam proses penyelidikan ini KPK melakukan kegiatan tangkap tangan dengan dugaan adanya penerimaan janji atau hadiah terhadap penetapan anggota DPR RI yang terpilih.
Hari ini KPK dan KPU itu duduk bersama dalam konferensi pers malam ini untuk menyampaikan kepada publik, kepada rekan-rekan bahwa.
Proses hukum ini kami lakukan sebagai bagian dari penyelamatan lembaga KPU sendiri.
Sehingga orang-orang yang bermasalah dapat ditindak dan juga tidak akan menimbulkan kerugian yang lebih besar tentunya.
KPK memang tentu sangat menyesalkan adanya penerimaan hadiah atau janji yang oleh salah satu komisioner KPU Republik Indonesia.
Terkait dengan proses.
Proses penetapan pergantian antar waktu anggota DPR RI.
Nah, persekongkolan antara oknum penyelenggara pemilu dengan politisi ini dapat disebut sebagai pengkhianatan terhadap proses demokrasi.
Yang telah dibangun oleh kita dengan susah payah dan juga dengan biaya yang sangat mahal tentunya.
Dalam kegiatan tangkap tangan ini, KPK mengamankan 8 orang.
Pada hari Rabu dan hari Kamis, tanggal 8 dan 9 Januari 2020, itu berada di lokasi Jakarta, di Depok, dan di Banyumas.
Nah, ini antara lain adalah dengan inisial WSE, ini adalah salah satu komisioner KPU Republik Indonesia.
Lalu kemudian ada ATF, ini adalah mantan anggota.
Badan Pengawas Pemilu.
Dia juga adalah orang kepercayaan dari WSE.
Lalu kemudian ada SAE.
Dia pihak swasta.
Dan kemudian ada DNI.
Seorang lawyer, advokat.
Kemudian ada RTO.
Itu adalah dia juga merangkap asisten dari.
Ini adalah keluarga dari WSE.
ini adalah keluarga dari wsa
Ada keluarga dari WSE.
Ini adalah driver dari SAE.
Nah, bagaimana kronologi tangkap tangan ini? Dapat kami sampaikan bahwa KPK menerima informasi.
Adanya transaksi dugaan permintaan uang oleh WSE kepada ATF itu kemarin.
Pada hari Rabu, 8 Januari.

Mengamankan WSE dan RTO di Bandara Soekarno-Hatta sekira pukul 12.55 waktu Indonesia Barat.
Lalu secara paralel juga tim terpisah KPK juga mengamankan.
Di Depok.
Pada pukul 13.14 WIB dan dari
Tim mengamankan uang setara dengan sekitar 400 juta rupiah.
Ini dalam bentuk mata uang dolar Singapura.
Dan juga buku rekening yang diduga terkait dengan perkara.
Dan tim yang lain juga mengamankan SAE, Don, dan juga I.
Pada sebuah restoran di Sabang.
Di Jalan Sabang, maksud saya di Jakarta.
Pada pukul 13.26 WIB.
Dan terakhir, KPK mengamankan IDA dan WBU di rumah pribadi mereka di Banyumas.
8 orang ini kemudian dibawa ke Gedung Merah Putih KPK.
Nah, terkait konstruksi perkara.
Ini juga telah terjadi pada awal.
2000.
Gugatan uji materi.
Pasal 54 Peraturan KPU Nomor 3 Tahun 2000.
Tentang pemungutan dan penghitungan suara.
Nah, pengajuan gugatan materi ini terkait.
Caleg terpilih dari PDIP.
Atas nama Nazarudin Kemas.
Pada bulan Maret 2019 yang lalu.
Gugatan ini kemudian dikabulkan oleh Mahkamah Agung.
Pada tanggal 19 Juli.
Dan kemudian Mahkamah Agung menetapkan.
Partai adalah penentu suara dan dalam pengganti antar waktu.
Nah, penetapan Mahkamah Agung ini yang kemudian.
Menjadi dasar PDIP berkirim surat kepada KPU.
Untuk menetapkan Saudara Har.
Sebagai pengganti caleg yang meninggal tersebut.
Tetapi pada tanggal 31 Agustus 2019.
KPU menggelar rapat pleno dan menetapkan Rizky Aprilia.
Sebagai pengganti almarhum dari Nazarudin Kemas.
Nah, 2 pekan kemudian atau pada tanggal 13 September 2019.
PDIP kembali mengajukan permohonan fatwa ke Mahkamah Agung.
Dan pada tanggal 23 September.
Mengirimkan surat berisi penetapan caleg.
SAE kemudian menghubungi ATF.
Dan melakukan lobi untuk mengabulkan HAR sebagai PAW tentunya.
Dan selanjutnya ATF mengirimkan dokumen.
Dan fatwa Mahkamah Agung yang didapat dari SAE.
Kepada WSE untuk membantu proses penetapan saudara Har.
Dan WSE menyanggupi untuk membantu dengan membalas.
Nah, untuk membantu penetapan HAR sebagai anggota DPR RI pengganti antar waktu.
WSE ini meminta dana operasional sebesar 900 juta rupiah.
Dan untuk merealisasikan hal tersebut,
Dilakukan dengan dua kali operasi proses pemberian.
Yaitu pada pertengahan Desember 2019.
Salah satu sumber dana, dan ini sedang didalami oleh KPK.
Memberikan uang 400 juta.
Yang ditujukan kepada WSE melalui ATF, DON, dan SAE.
Nah, WSE kemudian menerima uang dari ATF itu sebesar 200 juta rupiah.
Di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta Selatan.
Dan kemudian pada akhir Desember 2019.
Har memberikan uang kepada SAE sebesar Rp850 juta.
Melalui salah seorang staf di DPP PDIP.
Dan SAE memberikan uang 150 juta kepada Don.
Dan sisanya 700 juta yang masih di SAE.
Dibagi menjadi 450 juta pada ATF, 250 juta untuk operasional.
Dari 450 juta yang diterima ATF,
Sejumlah 400 juta rupiah merupakan suap yang ditujukan untuk WSE Komisioner KPU.
Dan uang masih disimpan oleh ATF.
Pada hari Selasa, 7 Januari 2025.
Berdasarkan hasil rapat pleno.
KPU menolak permohonan PDIP untuk menetapkan Har sebagai PAW.
Dan tetap pada keputusan awal mereka.
Setelah gagal di rapat pleno KPU.
WSE kemudian menghubungi Don.
Dan menyampaikan telah menerima uang.
Dan akan mengupayakan kembali agar HAR.
Hari Rabu 8 Januari 2000.
WSE, komisioner KPU tersebut meminta sebahagian uangnya.
Yang dikelola oleh ATF dan KPK melakukan OTT tentunya.
Tim menemukan dan mengamankan barang bukti.
400 juta rupiah yang berada di tangan ATF dalam bentuk dolar Singapura.
Jadi sekitar 38 berapa itu, 38.
Dan setelah melakukan pemeriksaan dan sebelum batas.
Di dalam KUHAP tentunya.
Ini dilanjutkan dengan gelar perkara.
Dan KPK menyimpulkan.
adanya dugaan tindak pidato
Adanya dugaan tindak pidana korupsi menerima hadiah.
Atau terkait penetapan anggota DPR RI terpilih tahun 2019.
Sejalan dengan penyelidikan tersebut.
KPK menetapkan 4 orang tersangka.
Satu, sebagai penerima adalah WSE, Komisioner KPU.
Kemudian ada ATF.
Mantan anggota Badan Pengawas Pemilu yang orang kepercayaan WSE.
Dan kemudian sebagai pemberi itu adalah Har.
Dan kemudian SAE.
Nah, para tersangka ini disangkakan dengan
Untuk yang sebagai penerima disangkakan melanggar.
Pasal 12 ayat 1 huruf A kecil atau B kecil.
atau pasal sebelas undang undang nomor tiga puluh satu seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Sebagaimana telah dirubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2011.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi jungto.
Dan bagi sebagai pemberi disangkakan melanggar.
Pasal 5 ayat 1 huruf A atau B.
Atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 19.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009.
Tentang ayat 1.
না।
pasal empat ayat satu ke satu kuh pidana
dan bagi sebagai pemberi disangkakan melanggar

Pada pihak lain yang terkait dengan perkara ini.
Juga agar bersifat kooperatif.
Dan KPK berharap masyarakat dapat mengawal proses penanganan perkara ini.
Karena dugaan tindak pidana korupsi yang sedang ditangani ini.
Terkait dengan aspek mendasar dalam proses demokrasi.
Yang sedang kita jalan ini.
Demikian, terima kasih.
Baik, terima kasih pada pimpinan yang telah menyampaikan poin tersebut.
Kegiatan OTT KPK kemarin ya.
Sebelum kami menunjukkan barang bukti,
Di sini ada Pak Arief Budiman.
Kami persilahkan untuk menyampaikan beberapa hal.
Pak Arief, silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Mas Ali, yang saya hormati pimpinan KPK Bu Lili.
Pertama, kami berterima kasih kepada KPK karena diberi kesempatan.
Untuk bergabung di dalam memberikan keterangan pers ini.
Sebagaimana yang disampaikan oleh pimpinan KPK, Bu Lili.
Bahwa keberadaan kami bersama-sama di sini sebagai bagian dari upaya.
Untuk bersama-sama menjaga institusi ini.
Supaya marwahnya ya, itu bisa terjaga dengan baik.
Yang kedua, kami ingin sampaikan bahwa kami
Sangat bersedia bekerja sama dengan KPK.
Untuk mempercepat, memperjelas agar proses ini dapat diproses.
Sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Maka kami bersedia apabila KPK membutuhkan.
Keterangan tambahan, data-data, informasi dari KPU.
Maka kami membuka diri untuk bisa berkoordinasi lebih lanjut dengan KPK.
Yang ketiga, atas kejadian ini tentu kami sangat prihatin.
Kami menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya.
Kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Dan saya tetap perintahkan kepada seluruh jajaran KPU.
Yang ada di kantor pusat, di kantor provinsi dan kabupaten kota.
Agar lebih mawas diri, tetap menjaga integritasnya.
Dan tentu harus bekerja dengan profesional.
Karena tahun 2020 kita juga punya momentum besar.
Untuk menyelenggarakan pemilihan kepala daerah di 270 daerah.
Mungkin itu keterangan yang bisa saya tambahkan.
Terima kasih, Mas Tony. Baik, terima kasih Pak Arief. Berikutnya kami tunjukkan barang.
Nanti setelah ini ada sesi tanya jawab ya. Nanti kami buka dua sesi tanya jawab masing-masing maksimal tiga.

Bu Lili boleh berdiri, Bu. Bu Lili berdiri, Bu.
Belakang atas, Bu, Pak.
Ya, itu dia tadi konferensi pers dari gedung KPK.
Yang dilakukan bersama dengan komisioner dan juga jajaran pimpinan KPU juga.
Ditetapkan ada 4 orang tersangka.
Mungkin kita lanjutkan dialog ke Bang Oce terlebih dahulu.
Tadi kita sempat terhenti soal bagaimana memperkuat integritas KPU sendiri.
Tapi sebelum kita ke arah situ, bagaimana Anda menanggapi konferensi pers?
Dari KPK tadi.
Kalau kita melihat sepertinya memang kasusnya cukup terstruktur, sistematis begitu.
Apakah ini kemudian menjadi celah yang dimanfaatkan?
Ya, memang kalau kita lihat konferensi pers yang disampaikan oleh Ibu Lili ya.
Dakwaannya sebetulnya atau sangkaannya sebenarnya sangkaan pasal-pasal suap.
Pasal 11, pasal 12 huruf A kecil, B kecil, kemudian ada pasal untuk pemberi suap.
Jadi konstruksi di pasal suap itu sebetulnya ada dua.
Pertama ada janji.
Yang diperjanjikan ya.
Kemudian yang kedua, ada sebuah urusan atau ada kewenangan yang itu sebenarnya bertentangan.
Dengan peraturan perundang-undangan.
Atau ada kewenangan yang bertentangan, penyalahgunaan yang bertentangan dengan hukum. Gitu.
Tentu imbalannya adalah tadi.
Imbalannya adalah berupa uang 400 juta, 900 juta, dan seterusnya.
Yang itu menurut keterangan tadi dibalut dengan istilah dana operasional.
Jadi membutuhkan dana operasional dengan sekian ratus juta.
Sehingga kalau pasal suap yang digunakan ini berarti kemungkinannya adalah pertama.
Memang si tersangka itu memang bermain sendiri atau dia memang menggunakan sendiri peluang peluang yang ada.
Sehingga ketika berhubungan dengan pihak si penerima, dia menjanjikan sesuatu bahwa dia bisa melakukan itu.
Kemudian yang kedua, ada hubungannya juga dengan sistem mungkin yang ada di.

Menurut saya tentu menjadi sulit kalau seorang komisioner menjanjikan sesuatu, akan melakukan sesuatu yang itu mungkin akan melawan ketentuan perundang-undangan.
Dan kemudian dia bisa menjanjikan itu, meyakinkan si pemberi suap bahwa dia bisa melakukan itu dengan sistem KPU yang katakanlah ini kolektif kolegial.
Kalau kita lihat konstruksinya itu kan si komisioner itu menjanjikan itu bahwa dia bisa melakukan itu.
Ini kan yang menarik ya, dan ini menurut saya nyambung dengan apa yang disampaikan oleh Bang Hadar dan Mbak Titi.
Bagaimana melihat kembali sistem yang ada di KPU, kok bisa seorang komisioner menyanggupi bahwa dia bisa melakukan itu.
Padahal kita tahu pada tanggal 7 Januari ketika rapat pleno ternyata permohonan PAW yang tadi akan diperjuangkan itu kan ditolak oleh keputusan pleno.
Tetapi kenapa setelah itu si komisioner juga masih berani menjanjikan bahwa dia masih bisa memperjuangkan itu.
Artinya mungkin ini yang perlu dilakukan oleh KPU ke depan.
KPU perlu melakukan audit terhadap sistem pengambilan keputusan, tata kelola, apakah itu terkait dengan PAW, mungkin sekalian juga beberapa hal lain yang rentan.
Untuk melakukan melihat kembali sistem itu dan meyakinkan publik bahwa setelah kejadian ini dia akan melakukan pembenahan pembenahan apa.
Jadi apa yang akan dilakukan oleh KPU setelah mengetahui konstruksi hukum yang tadi disampaikan oleh KPK?
Jadi tidak perlu menunggu kasusnya ingkrah menurut saya. Tidak perlu menunggu persidangan karena tadi KPK sudah menjelaskan konstruksinya.
Sehingga KPU sudah bisa melakukan langkah-langkah.
Nah, yang terakhir menurut saya, melihat konstruksi hukum yang tadi disangkakan oleh KPK, artinya memang untuk saat ini belum membawa institusi.
Ini tidak, ini bukan persoalan Institusi KPU. Institusi KPU.
Ini masih kelihatannya masih personal gitu.
Masih personal, entah apa relasinya dengan si inisial Har tadi ya.
Sehingga dia berani menjanjikan dan juga berani menyediakan diri untuk membantu Sihar.
Jadi hari ini berarti kan cukup spesial ya.
Karena dengan sistem PAW yang cukup sulit, tetapi si komisioner tetap menjanjikan bahwa dia bisa melakukan itu.
Siap mainkan tadi katanya ya, Mbak Titi.
Nah, tapi begini catatan saya dari konferensi pers tadi.
Sepertinya ada beberapa hal yang mestinya tidak diungkap ke publik oleh KPK ya.
Itu kan materi sebenarnya ya.
Materi yang ada di katakanlah apakah itu sadapan atau itu percakapan dari telepon pribadi.
Siap mainkan itu kan sebenarnya itu menurut saya bagian dari barang bukti yang mestinya tidak.
Ke publik ya, Mbak Titi.
Kita juga ingin mengetahui pendapatnya tentang pergantian antara waktu yang mungkin menjadi celah bagi kasus suap ini.
Dan juga bagaimana tanggapannya ada bagian dari Bawaslu yang juga ikut terlibat.
Nanti kita tahan jawabannya, Mbak Titi.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Tadi saya ke Mbak Titi, sempat kita singgung soal bagaimana pergantian antar waktu dan juga keterlibatan anggota Bawaslu.
Tadi juga Anda saat melihat konferensi pers terlihat cukup emosional, Mbak Titi.
Mungkin bisa langsung dijelaskan pemaparan Anda, tanggapan Anda.
Iya, yang pertama ini bukan kalau mengganti caleg dengan suara terbanyak itu bukan yang pertama.
Coba dilakukan gitu ya.
Kalau yang melibatkan PDIP untuk tingkat DPR RI ada satu caleg dengan suara terbanyak yang bisa diganti.
Pada hari penetapan caleg terpilih 31 Agustus 2019.
Dapil Kalbar 1.
Lalu Partai Gerindra 4 caleg, bahkan caleg terpilih sudah ditetapkan.
Tetapi kemudian karena dipecat oleh partai politik sebelum dilantik bisa diganti.
Nah, ini memang dua-dua ini kontroversi.
Oleh karena itu saya menduga-duga apakah perilaku ini seolah-olah mendapat angin karena ada yang sebelumnya yang sesungguhnya kontroversial.
Karena kan sistem pemilu kita ini agak teknis, proporsional terbuka suara terbanyak.
Di mana calon terpilih itu adalah caleg dengan suara terbanyak.
Tetapi seseorang sudah dapat suara terbanyak bukan berarti dia bisa terjamin akan menjadi anggota DPR.
Karena kalau partai memecat dia, mau demokratis atau tidak cara pemecatan dia.
Maka dia bisa diganti dengan misalnya argumen ini urusan internal partai.
Jadi saya kira saya sendiri ingin menunggu apakah kasus ini setelah dikembangkan dan diproses hukum.
Berhenti hanya pada ini ataukah kemudian ada hal-hal lain yang berkaitan dengan ini?
Misalnya apakah ada keterhubungan juga dengan peristiwa peristiwa yang lain.
Saya berharap sih tidak begitu.
Bisa jadi keputusan sebelumnya betul betul murni diambil karena memang pandangan bahwa partai memiliki otoritas penuh.
Untuk mengganti caleg dengan suara terbanyak, mau diberhentikannya demokratis, adil atau tidak, itu urusan partai.
Tetapi memang ada ruang yang sepertinya saya lihat coba dibaca dan dimainkan untuk mencari peruntungan.
Karena oh berhasil nih, yang sebelumnya sebuah tindakan yang tidak demokratis saja bisa lolos.
Karena tadi ada dasar, ada putusan pengadilan Jakarta Selatan, lalu kemudian diiyakan, berhasil dilakukan.
Kita coba yang ini. Yang ini kan juga ada putusan Mahkamah Agung juga gitu.
Ya, Bang Hadar mungkin ingin mendengar salah satu juga terkait dengan bagaimana sebetulnya pola komunikasi antar komisi.
Sendiri sampai ada satu komisioner yang kemudian los begitu terjerat kasus suap ini, Bang Hadar.
Jadi kita kan di KPU itu bekerja secara kolegial ya, kolektif kolegial.
Jadi putusan-putusan atau kebijakan yang mau diambil, program-program tindakan itu diangkat di pleno gitu ya.
Nah, mungkin juga ini akibat collegial system itu sangat kaku, sangat terbatas.

Tidak bisa cukup dimanfaatkan secara luas untuk saling mengontrol.
Nah, ini juga yang saya kira harus dibangun.
Saya ingin sekali seperti kita pernah lakukan di masa saya itu, kita tuh kolegialnya dalam setiap hal, setiap saat kita menginfokan.
Kalau kita ada komunikasi, ada permohonan, ada kontak WA dari pihak luar, dari partai politik dan sebagainya, kita harus berbagi satu sama lain gitu ya.
Nah, jadi apalagi kalau ada teman minta izin terus, ngilang terus, nggak datang dan sebagainya.
Jangan kita diamkan.
Itu harus mereka.
Jadi ini harus bersama karena ini akan saling mengingatkan.
Jadi mungkin ini juga sesuatu yang agak longgar di teman teman sekarang.
Cuma dari presentasi apa namanya konferensi pers tadi, saya agak ya tentu ini mengagetkan, menyedihkan dan sebagainya.
Tapi saya agak lega karena kelihatan sekali ini persoalan yang bersangkutan saja.
Individual saja, bukan.
KPU tadi dikatakan.
Nah, ini sudah clear, saya kira lebih secepat mungkin ini tuntas, ini lebih baik.
Oke, Bang Hadar, mungkin pertanyaan selanjutnya adalah kemudian bagaimana KPU sendiri menjaga independensi dan juga keterkaitan atau komunikasi-komunikasi lobby-lobby politik yang dilakukan antara komisioner KPU dengan parpol begitu.
Ya, tentu kita berkomunikasi tidak masalah.
Tetapi tentu harus dibuat suasananya itu bukan terbatas atau tertutup begitu.
Jadi seperti tadi kita selalu membuka diri.
Kemudian kalau ada pertemuan itu juga jangan hanya satu anggota di tempat tertutup atau di luar kantor dan sebagainya.
Nah, itu biasakan kalau di kantor dihadirkan oleh anggota yang lain atau staffnya atau dan seterusnya gitu.
Jadi kita betul-betul harus menjaga karena kalau kita diam-diam tersembunyi padahal mungkin tidak ada apa-apa.
Tapi itu bisa menimbulkan kesan bahwa ini dia ada sesuatu yang sedang di.
Dealkan, di apa namanya, dibicarakan gitu.
Tapi begini, saya ingin sedikit kalau diperkenankan.
Bagaimana kita menuntaskan setelah kita tahu bahwa tadi ini sebetulnya cuma persoalan.
Kalau saya melihat tadi ini persoalan yang bersangkutan.
Mungkin titiknya di seleksi atau di.
Oke, tentu itu ada penataannya, perlu kita nanti dalami lagi.
Tetapi ini yang immediate ini saja.

Tentu proses aturan undang-undang itu mengatakan kalau.
Proses pidana ini nanti diproses baru bisa diberhentikan kalau sudah punya kekuatan hukum yang tetap.
Itu suatu proses yang panjang.
Nah, tetapi sebetulnya ada jalur yang lebih cepat menurut saya.
Kalau ini diangkat melalui proses pelanggaran kode etik.
Jadi segeralah ini kalau ditetapkan sebagai tersangka.
jadi ini akan tersangka kira kira ya

Itu ada pihak yang akan mengadukan ini kepada DKPP.
Mestinya KPU yang mengambil langkah dan inisiatif.
Iya betul, itu bisa.
Tetapi mungkin nanti untuk pengecekan mungkin yang diperlukan ke KPU itu akan menjadi sulit.
Ada yang lain aktor yang sebetulnya, dan tadi saya sudah dengar informasi sudah juga direkomendasikan oleh DKPP.
Jadi Bawaslu sudah diminta oleh DKPP dalam rapat tadi pagi untuk membawa mengajukan yang bersangkutan ini di proses kode etik.
Dan itu biasanya lebih cepat.
Dan kalau sudah jelas seperti ini, pelanggaran hukum itu sudah pasti pelanggaran kode etik.
Nah, satu lagi, sebetulnya ada yang lebih keren ya, mudah-mudahan ini mau dilakukan.
Kita himbau Bung WSE ini ada E-nya belakangnya ternyata ya.
Adalah mundur saja.
Oke, mundur dengan Ya, karena.
Karena ini supaya dia konsentrasi, tetapi juga ini adalah untuk kepentingan yang lebih besar.
Yaitu ada lembaga penyelenggara yang
Integritas KPK.
Betul, itu yang harus utuh, yang punya tugas sangat segera harus dilaksanakan.
Tadi di Bang Oce kita juga berhenti di situ, integritas dan juga memperkuat independensi integritas KPU di mata publik.
Anda melihat setelah kasus ini mungkin tadi dikatakan oleh Bang Hadar memang ini sebetulnya kasus individu begitu.
Tidak membawa institusi KPU, tapi memang sejatinya ini akan berpengaruh terhadap penyelenggaraan Pilkada 2020 ke depannya.
Kasus ini individu tapi implikasinya kepada lembaga.
Implikasinya tidak hanya kepada KPU di Jakarta, tetapi juga di jajaran KPU di daerah pasti akan terkena dampak dari persoalan ini.
Sehingga tadi yang menyambung apa yang disampaikan oleh Bang Hadar soal perlu, saya kira setelah ini kode etiknya perlu direview.
Kode etiknya perlu diperketat sehingga kita yakin bahwa setelah ini KPU betul-betul akan menjaga independensi dan integritasnya.
Salah satu caranya adalah memang KPU akan banyak berhubungan dengan aktor aktor politik.
Aktor politik lokal atau aktor politik di nasional, pengurus-pengurus partai, ya caleg dan seterusnya.
Sehingga menurut saya harus ada pembatasan yang ketat, harus ada kode etik yang jelas ketika mereka harus berhubungan dengan para kontestan-kontestan ini.
Karena ini akan menimbulkan kecurigaan luar biasa.
Jadi harus dibuat mekanisme kelembagaan ketika mereka ada relasi dengan aktor-aktor tertentu dalam berbagai urusan PAWK itu, data pemilih, kemudian pencalonan.
Setiap tahapan dari pilkada, pemilu harus diatur secara ketat.
Sehingga atau contohnya begini saja, di KPK saja mereka betul betul punya kode etik yang sangat keras ketika mereka harus berhubungan dengan pihak pihak terkait dan pihak pihak itu diduga akan punya persoalan gitu.
Baik, Bang Oce, mungkin Mbak Titi terakhir sedikit saja, bagaimana kira-kira Anda menyarankan masyarakat melihat kasus ini terhadap Pilkada 2020 yang akan melibatkan 270 wilayah pada tahun ini?
Iya, jadi sekali lagi kita sudah dengar dari KPK ya, bagaimana kemudian peristiwa ini sampai terungkap dan kita harus bisa memisahkan antara perilaku orang dengan fungsi kelembagaan.
Yang pertama, ini menjadi kontemplasi, koreksi, dan juga introspeksi bagi jajaran KPU di daerah untuk meneguhkan komitmen integritasnya.
Karena kalau kemudian mereka mencoba main-main, runtuhlah institusi KPU.
Jadi koreksi itu harus diwujudkan dengan perubahan perilaku yang betul-betul bisa mengedepankan integritas dan komitmen untuk menjaga agar tidak terlibat benturan kepentingan.
Jadi ini kepada teman teman KPU daerah sangat kita harapkan.
Yang kedua adalah tentu konsolidasi internal KPU dengan membangun strategi komunikasi yang baik.
Jadi bagaimana masyarakat bisa mendapatkan informasi yang betul-betul proporsional dan benar terkait dengan proses penegakan hukum.
Peristiwa ini. Baik, Mbak Titi, Bang Hadar, Bang Oce.
Kita sama-sama nantikan bagaimana nanti ke depannya penanganan kasus ini dan juga bagaimana pembenahan yang akan dilakukan oleh KPU.
Terutama untuk menyongsong nanti Pilkada 2020 yang sudah di depan mata dan nantinya pasti akan berpengaruh juga bagaimana terhadap independensi dari KPU itu sendiri.
Terima kasih Bang Hadar, Mbak Titi terima kasih, Bang Oce terima kasih sudah bergabung bersama kami dan selamat malam.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Kunjungan Presiden Joko Widodo ke Natuna berdampak positif bagi upaya mempertahankan hak kedaulatan NKRI di perairan Natuna.
Kami kembali dengan informasi selengkapnya usai jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali.